Puluhan warga Kampung Babakan Turi, Merak, Kota Cilegon, Banten.
Berusaha mengepung sesosok makhluk putih yang berkeliaran di atap rumah warga.
Kejadian pengepungan terhadap sosok itu pun viral di media sosial.
Lantaran warga sempat mengiranya pocong.
Setelah dilakukan penelusuran oleh pengurus RT setempat,
Ternyata sosok tersebut diduga adalah maling.
Pelaku yang diduga pencuri itu pun sempat terperosok di atap rumah warga.
Kabur atau gimana itu teh? Ya, entah mau kabur, entah baru dia baru naik kan, nggak tahu juga, ke prosok di sini. Saya teriak, baru dia cepet lari lagi. Di atas genteng itu, malah sempat dilihat juga di center segala macam itu. Jadi lompat dia.
Dikejar sama beberapa warga, lompat sini dia lompat-lompat aja. Kejadian terhitung sudah 4 malam. Berdasarkan keterangan Ketua RT,
Aksi tersebut disinyalir merupakan modus pelaku untuk menjalankan aksi maling.
Pasalnya salah satu rumah warga sempat kehilangan sejumlah barang berharga.
Warga dan kepolisian setempat masih mencari tahu keberadaan maling yang menyamar menjadi pocong tersebut.
Inilah aksi pencurian sepeda motor milik warga Desa Anggaswangi,
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang terekam kamera pengawas Selasa dini hari.
Diduga aksi ini dilakukan komplotan berjumlah 4 orang.
Yang sudah mengawasi rumah korban terlebih dulu.
Setelah berhasil membongkar kunci pagar,
Para pelaku langsung menggondol satu motor metik dan satu motor trail.
Korban telah melaporkan kasus ini ke Polresta Sidoarjo.
Selain melapor ke polisi, korban yang kesal karena dua motornya digondol maling.
Juga menggelar sayembara berhadiah uang tunai 10 juta rupiah.
Bagi yang bisa menangkap para pelaku.
Sayembara ini pun ikut viral di media sosial.
Bagi teman-teman yang misalkan melihat pencurinya ini kan kelihatan wajahnya.
Meskipun nggak jelas.
Kalau teman-teman tahu, silakan hubungi nomor saya.
Nanti identitas Anda akan kita sembunyikan.
Akan kami kasih uang 10 juta.
Aksi curanmor juga terekam CCTV di tempat kos mahasiswa di Medan, Sumatera Utara.
Pelaku berjumlah dua orang.
Setelah memastikan kondisi sepi,
Satu pelaku langsung merusak kunci sepeda motor yang terparkir.
Dan langsung membawanya kabur.
Saat motornya dicuri, korban tengah tertidur di kamar kosnya.
Kasus ini sudah dilaporkan ke Polsek Medan Helvetia.
Tim Liputan CNN Indonesia.